Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sekjen DPP PDI Perjuangan Hasto Kristianto menyatakan PDIP sudah menyiapkan calon legislatif.
Caleg sebanyak 30.000 orang yang merupakan caleg militan.
Juga sekaligus akan bergerak memenangkan Ganjar Pranowo sebagai presiden.
Namun bila ada kader yang membelot, PDIP akan tegas memecat kader partainya.
Ribu caleg PDI Perjuangan akan bergerak memenangkan Pak Ganjar.
Dan ini menjadi mesin yang militan.